Partai Buruh dan Organisasi Serikat Buruh mengapresiasi pemerintah dalam keputusan penetapan upah minimum yang tidak lagi didasari oleh PP nomor 36 tahun 2021.
Dan sebagai gantinya pemerintah mengeluarkan Permenaker nomor 18 tahun 2022 yang kini resmi dijadikan sebagai dasar hukum dalam menetapkan upah minimum.
Hal ini disampaikan oleh Presiden KSPI Said Iqbal dalam konferensi persnya pada Minggu siang. Pertumbuhan ekonomi Indonesia sangat baik. Kuartal 2 kita
Menurut Said Iqbal, ada beberapa hal positif dari Permenaker nomor 18 tahun 2020.
Di antaranya sudah mempertimbangkan inflasi serta pertumbuhan ekonomi dalam penetapan upah minimum.
Dan tidak adanya batas atas serta batas bawah yang berpengaruh terhadap peningkatan upah minimum.
Meski demikian, beberapa hal masih perlu dipertimbangkan guna mewujudkan kesejahteraan buruh.
Ini ada keleluasaan perundingan. Di PP nomor 36 nggak ada perundingan.
Sehingga Dewan Pengupahan ini punya kesempatan.
Serikat buruh punya kesempatan berunding.
Asosiasi pengusaha punya kesempatan berunding.
Pemerintah punya kesempatan berunding.
Ya kan? Kalau PP 36 nggak ada berunding.
Harusnya digunakan kalimat yang lebih luas ya, lebih mencerminkan negosiasi.
Kan upah minimum, masa ada maksimumnya?
Mungkin lebih tepat kata-kata interval kali ya.